Tolong jujur ke Tante, Citra.
Apa Putri buat masalah di kampus?
Atau ada orang yang buat masalah ke Putri.
Gue harus lurusin masalah ini sekarang juga.
Ini semua bukan salah Putri.
Putri gak bikin masalah apa-apa, Tante.
Maaf jadi ngerepotin Pak Regar.
Itu sudah menjadi kewajiban saya.
Sebagai future husbandnya.
Jadi saya harus siap siaga.
Siap antar jaga.
Ibu tadi dengar kalian berdua ngomong apa?
Kalau kamu penyebab apa yang menimpa Putri.
Gue harus jelasin ke Bu Nawang.
Kalau semua masalah ini.
Itu semua terjadi gara-gara.
Gue harus tanggung jawab sama perbuatan gue.
Batu bata nggak boleh ngomong ke ibu.
Gue gak mau ibu malah jadi salah paham sama batu bata.
Gue mohon batu bata.
Lo punya niat baik buat tanggung jawab.
Tapi ini pasti akan bikin ibu makin sedih.
Bu, sebenarnya ini semua bisa terjadi.
Kok lo gak kabarin gue sih kalau lo ada masalah kayak gini?

ntar louder sih satu
lelu siah n silence
Halo. Iya, jadinya gimana? Oh, oke, berarti semuanya udah siap ya. Ya udah kalau gitu nanti siang saya cek.
Sana. Tapi saya minta jangan sampai ada orang yang tahu kalau di sana bakal ada pertarungan.
Coba pastiin semuanya aman ya. Oke deh. Iya, makasih ya. Gue dapet info dari orang gue kalau
Tempat tarung lo sama Rizky udah siap. Nanti siang gue sama Atta rencana mau cek ke sana.
Oke, thanks, Gi. Pokoknya jangan kasih tahu ke siapa-siapa soal ini, terutama Putri.
Oke. Beres juga tugas gue. Tapi sekarang permasalahannya adalah.
Dinda mana ya? Kok dia nggak muncul-muncul juga?
Kenapa gue jadi harap-harap cemas gini ya nunggu dia?
Kalau aja gue tahu di mana rumahnya, pasti udah gue samperin. Citra.
Kamu tahu kan kalau beasiswanya Putri dicabut? Dan kamu juga bohong ke tante selama ini.
Maaf, Tante. Bu, Citra nggak salah. Karena aku yang minta Citra untuk tutupin semuanya dari ibu.
Aku juga yang minta Rizky ngelakuin hal yang sama. Padahal mereka
Minta aku untuk jujur sama ibu, tapi aku nggak mau dengerin mereka. Aku yang salah, Bu. Jadi jangan.
Salahin mereka ya, Bu. Citra, kamu pasti tahu kan alasannya kenapa beasiswanya Putri dicabut. Tolong.
Kasih tahu Tante, Citra. Karena Putri Tante tanya sampai sekarang nggak pernah kasih jawaban ke.
Sekarang jadi Citra yang dicecer sama Bu Nawang.
Gue beneran harus ngomong ke Bu Nawang biar orang lain gak kena imbasnya.
Tolong jujur ke Tante, Citra. Apa Putri buat masalah di kampus?
Atau ada orang yang buat masalah ke Putri.
Udah cukup, gue gak bisa diem aja.
Gue harus lurusin masalah ini sekarang juga.
Bu, ini semua bukan salah Putri.
Tapi Putri nggak bikin masalah apa-apa, Tante.
Gak ada yang bikin masalah juga sama Putri.
Kita semua juga bingung.
Kenapa beasiswa Putri bisa sampai dicabut.
Tapi ternyata bukan cuma Putri yang beasiswanya dicabut.
Banyak mahasiswa-mahasiswi lain yang nasibnya sama seperti Putri.
Tapi apa yang menyebabkan kalau beasiswa mereka itu sampai dicabut, Rizky?
Kalau bukan karena nilai akademis mereka turun.
Tante lihat belakangan ini, bahkan sampai sekarang, nilai Putri nggak pernah turun di kampus kan?
Mungkin kampus nggak bisa mensubsidi mahasiswa mahasiswinya lewat jalur beasiswa lagi, Tante.
Apa benar itu, Pak Regar?
To be honest, ya.
Dengan pendanaan.
Lagi-lagi lo udah nyelamatin gue.
Semoga aja ibu cukup lega dengar jawaban lo.
Dan ibu juga gak curiga lagi sama batu bata.
Lo tega bohong di depan ibu.
Kenapa kamu bete?
Dad, aku gak peduli ya.
Kalau Daddy gak jadi dinner sama cewek itu.
Aku cuma peduli karena aku gak jadi dinner sama my prince.
Padahal aku nungguin banget momen-momen itu, Dad.
Mel, ya namanya musibah kita harus gimana?
Kita harus lapang dada.
Kalau dibilang Daddy kecewa, ya pasti Daddy kecewa.
Gak mau tahu, pokoknya aku tetep bete.
Sampai kapan kamu harus pura-pura buta terus?
Kamu gak capek dengan sandiwara ini?
Gak tau deh, Dad.
Aku udah kenyang banget. Sekarang aku mau siap-siap dulu kampus.
Setiap aku bahas masalah ini ke Mel, pasti selalu menghindar.
Aku benar-benar capek lihat dia terus-terusan sandiwara seperti ini.
Jangan sampai sandiwara Mel ini merusak rencana ke depanku dengan Bu Nawang.
Lex, harusnya kamu jangan telepon-telepon aku terus.
Apalagi kalau aku lagi di rumah.
Kenapa? Kamu takut kalau Rizky tahu kita masih berhubungan?
Nah, itu kamu tahu.
Aku tuh udah usaha segala cara untuk deket sama Rizky.
Aku gak mau hubunganku renggang sama Rizky kayak dulu lagi.
Apalagi kalau aku hubungannya kayak kamu sama

Ya gak mau dong aku terjadi sama aku dan Rizky.
Aku harus bisa nenangin Lydia.
Karena aku sangat butuh bantuan dia.
Next time, kalau ngomongin kamu akan lebih hati-hati.
Terus gimana soal bantuan yang kamu bilang sama aku waktu itu?
Apa udah kamu urus?
Masih dalam proses, Lex.
Kamu harus sabar.
Ya, tapi nggak bisa kelamaan juga.
Kamu harus bantuin aku cepet cepet.
Karena perusahaanku makin terpuruk.
Hidupku makin susah.
Aku gak mau kehilangan lagi sisa asetku yang masih ada.
Putri ketahuan bohong, mah.
Soal beasiswanya yang dicabut.
Selama ini Putri juga pura-pura kuliah.
Padahal Putri kerja di.
Sekarang ini bukan cuma kamu yang hidup susah.
Bu Nawang dan putrinya.
Mereka juga kesusahan, Lex.
Tadi Rizky cerita sama aku.
Kalau anaknya Bu Nawang itu harus kerja keras untuk bisa kuliah lagi.
Coba waktu itu kamu gak suruh keluar dari kantor kamu.
Itu bukan urusan aku.
Itu jadi urusan kamu, Lex.
Karena kalau nggak ada kejadian Pak Jaka,
Bu Nawang dan anaknya sekarang gak akan hidup dalam kesulitan.
Lid, kalau sampai peristiwa itu terbongkar,
Bukan hanya aku yang kena masalah.
Tapi kamu juga akan kena.
Karena kita sama-sama tahu apa yang terjadi saat itu.
Lebih baik sekarang kita fokus aja.
Kamu bantuin aku untuk nyelesain masalah aku.
Sebelum Pak Raymond makin neken aku.
Ya, mudah-mudahan permasalahan kamu dan Pak Remon itu nggak ngelebar ke Bu Nawang.
Karena kamu tahu sendiri kan hubungannya Pak Raymond.
Dengan Bu Nawang sekarang kayak gimana?
Aku.
Aku.